Ceng, ini untuk beli bensin.
Jangan telat jemput Edward.
Awas ya kalau kamu pakai uang bensin buat traktir cewek.
Ya enggak atuh, Mak.
Uang jajan buat Aceng mana?
Ih, gak usah pakai uang jajan.
Kalau kamu lapar, kamu haus, pulang.
Di rumah lengkap.
Ceng, misalnya si EM tahu nih soal Ice.
Terus transferan kamu di stop.
Aduh, kalian teh semuanya pada geloknya.
Memangnya saya ada apa sama Ice?
Kalian semua itu udah salah paham.
Terus masalahnya dibesar-besarin sama kalian.
Ya kan tidak mungkin ada asap, Ceng.
Kalau tidak ada apinya.
Emang di mana ada asap, Kum?
Asapnya di kepalanya Aceh.
Mana nggak ada.
Doi, apa-apaan sih?
Duduk ah, duduk ah.
Lagi ke sini.
Udah mendingan saya pulang aja deh.
Takut sama Mas Suha disuruh nyuci.
Biar disayang mertua dang.
Biar uang jajannya nggak 5.000 lagi.
Masih berani kamu.
Thank you.
masih berani kamu
Cang.
Bye.
Mak.
masih berani kamu
Rumah.
Kok emak gak
Tadi? Ada.
masih berani kamu
masih berani kamu
Tidur.
masih berani kamu
Ini baru mau nyuci.
Aceng kan tahu.
masih berani kamu
masih berani kamu
masih berani kamu
Baik.
Mangga, Kang.
Gaji Ica teh jangan dipotong sekaligus.
Dicicil aja 5.000 per bulan.
Kalau uangnya teh nggak cukup.
Nggak usah beli HP yang mahal.
Beli yang murah aja.
Kalau HP murah mah gak bisa facebookan.
Tunggu atuh Yun.
Udah Akang aja teh yang ke rumah Pak Ustadz.
Kita kan sudah sepakat.
Mau bicara sama Pak Ustadz.
Saya udah gak mau lagi rujuk sama Akang.
Tekad saya udah bulat.
Mau cerai dari Akang.
Saya teh udah cinta sama Kang Yadi, Kang.
Masih miskin aja udah nyakitin.
Tunggu atuh Yun, kita bicara baik-baik.
Assalamualaikum, Cek. Salam. Eh, cucu.
Teh makan di warung Cece.
Bayar.
bukan tau sih
Bentar ya, Cu.
Cece ambilin kembaliannya.
Maafin ya, Ce.
Gak apa-apa kok, Cu.
Yaudah kalau gitu cucu pamit.
Ceng, cucian emak diangkatin emang udah kering?
Udah, Mak. Udah kering semuanya.
Ceng, ini untuk beli bensin.
Jangan telat jemput Edward.
Awas ya kalau kamu pakai uang bensin buat traktir cewek.
Ya enggak atuh, Mak.
Uang jajan buat Aceng mana?
Ih, gak usah pakai uang jajan.
Kalau kamu lapar, kamu haus, pulang.
Di rumah lengkap.
Aduh, gimana ini dompet saya?
saya gak bisa beli
Kecopetan di terminal kali, Kang.
Aduh, terima kasih ya, Kang.
Sayur. Bapak-bapak sayur.
Dia mau minta cerai.